Apa? Ayo, Kak Fadil masih ingat kan Kak Mila ngidam apa? Pasti Kak Fadil lupa kan?
Nah, itu dia yang tunggu-tunggu.
Maaf udah lama menunggu.
Gak apa-apa kok, Kak.
Ya udah, mendingan kalian berangkat sekarang.
Mumpung cuacanya masih bagus nih.
Ya udah kalau gitu Fadil dan Kamila berangkat dulu.
Kamu cepat pulang.
Eyang, semuanya Kamila berangkat dulu ya.
Bawakan Eyang oleh-oleh ya.
Oleh-olehnya kebahagiaan dari hubungan kalian berdua.
Kami berangkat dulu.
Mudah-mudahan.
Mudah-mudahan.
ayah aku tidur
Dan Kava bisa.
Ya, Bu Ambar.
Kamila sudah temui Fadil?
Ya udah kalau begitu kita semuanya masuk di dalam.
Pak Tama, Bu Ambar.
Kebetulan kami juga mau menjenguk Taufan.
Apa boleh kami masuk?
Ya tentu boleh dong, Pak.
Pak Tama, biar nanti saya saja yang mengantar Haris dan Laras.
Kalau begitu yang lain, Ibu Tini, silakan.
Bu Tini, silakan.
Waktu liburan 3 hari 2 malam ini harus kita gunakan dengan sebaik mungkin ya, Kak.
Untuk mengembalikan kehangatan rumah tangga kita.
Kita jadi bisa bersama-sama bernostalgia ya, Kak.
Mengingat-ingat kenangan indah kita bersama-sama.
Atau kita mulai mengingatnya dari sekarang aja, Kak.
Iya, maksud Mila, kita mengingat-ingat kenangan itu mulai dari sekarang.
Kira-kira kenangan apa yang gak mungkin Kak Fadil lupain selama Kak Fadil kenal sama Mila?
Ya udah biar Kamila duluan deh yang mulai.
Kalau Kamila.
Waktu Kak Fadil beliin sop buah untuk Kamila.
Pas Kamila.
Lagi ngidam. Kak Fadil inget kan?
Iya, dan Kamila ingat banget waktu itu kita keliling kota Bandung sampai malam.
Dan setiap tukang sop buah yang kita temuin itu pasti sop buahnya udah habis.
Dan ternyata sampai akhirnya kita ngedapetin tukang sop buah.
Dan ternyata sop buahnya cuma tinggal satu mangkok.
Kak Fadil masih ingat kan?
Padahal saat itu.
Kak Fadil baru saja kehilangan Livi.
Kak Fadil tidak terpuruk dalam kesedihannya Kak Fadil.
Bahkan Kak Fadil malah menjadi kekuatan untuk Kamila.
Dan ada satu hal lagi yang Kamila nggak bisa lupain.
Waktu Kamila ngidam yang kedua, Kak.
Kak Fadil juga yang mengabulkannya.
Kak Fadil masih ingat kan waktu itu Kamila ngidam apa?
Pasti Kak Fadil lupa kan?
Belakangan ini aku jadi sering jadi pelupa.
Ya udahlah Kak, nggak apa-apa, nggak usah dipaksain.
Ya udah sekarang giliran Kak Fadil dong.
Apa yang nggak pernah bisa Kak Fadil lupain selama Kak Fadil kenal sama Mila?
Itu.
Jangan bilang kalau Kak Fadil lupa lagi.
Ya nggak mungkin lah, Mila.
Ya udah, terus apa dong? Hmm.
Hal yang nggak pernah aku lupain adalah.
Waktu pesta pernikahan kamu dan.
Kamu dan aku, Mila.
Pesta pernikahan kita.
Adalah sesuatu yang gak pernah aku lupakan, Mila.
Karena banyak sekali rintangan dan cobaan.
Sampai kita bisa ke sana.
Kamila sama Fadil jadi berangkat?
Jadi Kak, barusan aja berangkat.
Kak Edo sih datangnya telat.
Pasti bisa ketemu sama Kava.
Yaudah gak apa-apa.
Yang paling penting Kamila sama Fadil jadi liburan.
Edo, apa kabar, Dok?
Yang baik, Edo.
Kamu juga baik-baik aja kan?
Alhamdulillah, Edo baik-baik aja kok.
Kamu udah dengar kabar Indi ada di mana?
Sampai sekarang saya belum ada kabar.
Indi ada di mana?
Tante jadi gak enak sama kamu dan sama mama kamu.
Kamu yang sabar ya, Dok.
Karena sekarang Taufan kan belum sembuh.
Tapi kalau Taufan sudah sembuh,
Pasti Tante akan membantu kamu mencari Indi.
Saya baik-baik aja.
Kalau memang jodoh nggak ke mana kok.
Bisa saya jenguk Tovan?
Silakan, kebetulan ada Ibu Laras.
Pak Haris dan Dr. Effendi lagi menjenguk Tovan.
Yaudah, permisi Tante, Yang.
Kasihan ya Fadil ya.
Sementara dia terbaring koma di sini.
Kamilanya malah pergi sekarang.
Mudah-mudahan Taufan bisa menjaga perasaan Kamila di sana.
Jangan sampai mereka ribut.
Terus.
Karena kalau begitu,
Bukan itu yang aku khawatirin, Riz.
Kalau Fadil bangun,
Terus dia tahu Kamila sedang pergi sama Tovan.
Pasti Fadil akan berpikir.
Kalau mereka berbuat macam-macam.
Fadil pasti percaya sama Taufan.
Taufan pasti tidak akan berani macam-macam.
Sama adik iparnya sendiri.